Helikopter waterbombing milik Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB.
Mendarat darurat di areal persawahan Kecamatan Cempaka, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Pilot melakukan pendaratan darurat setelah mendapat laporan dari kru helikopter.
Ia mendengar suara alarm berbunyi usai mengambil air.
Penyebab pasti pendaratan darurat masih dalam pemeriksaan.
Video amatir milik warga setempat sempat merekam detik-detik.
Saat helikopter waterbombing BPBD Kalsel mendarat darurat.
Di persawahan Kampung Hanyar RT 17, Kelurahan Cempaka, Kota Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Sebelum mendarat, helikopter sempat melepaskan buket penampung air.
Untuk menyiram kebakaran lahan dan kemudian landing di lahan persawahan ini.
Hingga Jumat siang, helikopter tipe Kamov 32 dengan nomor lambung URCIW.
Masih berada di lokasi pendaratan darurat.
Dengan penjagaan penuh dari aparat TNI Angkatan Udara Lanud Syamsudin Noor Banjarmasin.
Untuk keamanan lokasi pendaratan darurat ini dipasangkan garis polisi.
Menurut warga setempat, ia melihat helikopter seperti terbang rendah.
Hingga rumahnya terasa bergetar.
Selain itu juga melihat ada asap hitam yang keluar dari heli.
Sebelum akhirnya mendarat di lahan persawahan.
Hanya tuh mina oleng di situ karena rumahku di bawahnya.
Adanya mengambil banyunya itu di kolong itu kira-kira 200 meter dari rumahku kayak itu.
Jadi meliwat atas atap kita itu terasalah gantaran di rumah.
Karena rumah kita tuh rumah panggung, bukan rumah semen, jadi terasa gitu nah.
Setelah itu sekali, dua kali makin ganal, yang ketiga kali itu ambil banyunya di sana.
Habis itu kembali ke sini sampai ya sekitar 200 meter, 300 meter lah sebelumnya aja.
Terada jatuh itu kembali lagi ke situ.
Untuk mengetahui penyebab pasti, pihak KNKT rencananya akan melakukan
Pemeriksaan helikopter buatan Rusia tersebut.
Menurut pihak Lanud Syamsudin Noor Banjarmasin,
Pilot sengaja mengambil keputusan untuk melepaskan buket air.
Dan mendaratkan heli di lapangan terbuka setelah merasakan keanehan pada mesin.
Itu mendarat ya. Jadi pilot memutuskan ketika sudah ada keanehan di.
Mendengar keanehan dia suara mesin, dia melepas bucket ya.
Itu bukan alat yang jatuh, tapi bucket pembawa airnya itu memang dilepas sama dia.
Ada waktu itu ada air memang dibuang, terus dia landing di lapangan terbuka.
Selama kebakaran lahan dan hutan, ada 7 unit helikopter disiagakan.
Untuk membantu pemadaman kebakaran lahan melalui udara.
5 di antaranya helikopter waterbombing, 2 helikopter patroli.
Helikopter waterbombing beroperasi selama dua kali sehari, pagi dan sore setiap harinya. Nani Hayati, Banjarbaru.